PT Bank Rakyat Indonesia Tbk atau BRI terus meningkatkan penyaluran kredit untuk meningkatkan kegiatan usaha rakyat.
Pada tahun 2020, BRI menyalurkan kredit sebesar 938,37 triliun rupiah yang didominasi kredit mikro. Bank Rakyat Indonesia atau BRI mencatatkan pertumbuhan positif terutama dalam hal penyaluran kredit. Tercatat penyaluran kredit BRI pada 2020 naik menjadi 938,37 triliun rupiah, tumbuh 3,89% dibanding 2019 yang mencatatkan penyaluran kredit 903,2 triliun rupiah. Penyokong utama penyaluran kredit adalah kredit mikro yang tumbuh 14,18% secara tahunan. Diikuti kredit kecil dan menengah yang tumbuh 3,88% dibanding tahun 2019. BRI juga meningkatkan porsi kredit UMKM dari 79% pada 2019 menjadi 82,13% pada 2020. Ke depannya, BRI menggencarkan dua sumber pertumbuhan baru. Yang pertama, dengan menaik kelaskan program kredit nasabah, dan kedua, dengan menyasar segmen ultra mikro. Jalankan, kita aplikasikan untuk mendorong.